Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini terkait dengan pelaksanaan ibadah haji di Arab Saudi,
Sudah terhubung bersama rekan saya Lukmanul Hakim yang saat ini ada di Mina, Arab Saudi.
Selamat sore waktu Arab Saudi, Lukman.
Selamat sore, Budi.
Saat ini saya masih di Mekah, di Masjidil Haram.
Setelah kemarin wukuf di Padang Arafah.
Memang jamaah haji, seluruh jamaah haji hari ini dijadwalkan untuk melempar jumroh di Mina.
Namun jamaah haji asal Indonesia memiliki jadwal tersendiri, yakni pada tanggal 10, 11, 12, dan 13.
Pada tanggal 10 ini, mulai pukul 10 tadi, jamaah Indonesia diperbolehkan setelah pukul 4 pagi sampai pukul 10.
Tidak diperkenankan untuk.
Tidak dianjurkan untuk bahkan dilarang untuk melempar jumroh karena khawatir akan berdesakan dengan negara-negara lain.
Karena memang di jam tersebut negara-negara lain memilih untuk langsung melakukan lempar jumroh.
Sementara esok pagi pada tanggal 11 Zulhijjah, jamaah haji asal Indonesia sepanjang hari dipersilakan untuk melempar jumroh.
Namun di tanggal 12 Julhijjah pukul 10 sampai pukul
14 kembali tidak diperkenankan untuk melempar jumroh karena kembali itu adalah jadwal dari negara-negara lain.
Kemudian di tanggal 13 Julhijjah, jamaah haji asal Indonesia bebas untuk melakukan lempar jumroh kembali begitu.
Lukman, apakah jadwal yang diberikan pemerintah untuk bisa masyarakat atau jamaah haji Indonesia melakukan pelemparan jumroh itu apakah hanya eksklusif?
Khusus pada hari itu.
Hanya jamaah Indonesia saja yang melempar jumroh atau juga digabung dengan negara negara lain gitu?
Baik Budi, memang pemerintah Arab Saudi atau Kerajaan Arab Saudi membuat jadwal lempar jumroh bagi jamaah haji agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Karena dulu pernah terjadi saling bertabrakan jamaah haji sehingga menimbulkan korban jiwa begitu, Budi.
Jadi pada dasarnya semua negara.
Memiliki jadwal tersendiri dan jamaah Indonesia memiliki jadwal lebih banyak karena jumlahnya.
Jumlah jamaahnya lebih banyak dibanding dengan negara-negara lain, begitu Budi.
Baik, dalam beberapa waktu ke depan apa ibadah yang akan dilaksanakan oleh jemaah haji Indonesia?
Lukman, setelah lempar jumroh mungkin persiapannya seperti apa?
Ada kejadian-kejadian atau hal-hal yang spesifik yang mungkin Anda bisa sampaikan terkait dengan pelaksanaan ibadah haji ini?
Puncak ibadah haji memang berkumpul di Padang Arafah untuk melaksanakan wukuf.
Yakni menyampaikan doa-doa yang ingin disampaikan karena di tempat tersebut janji Allah akan mengabulkan seluruh doa jamaah haji yang hadir di tempat wukuf tersebut.
Kemudian selanjutnya ada rangkaian ibadah lagi, yaitu melakukan tawaf.
Dan di akhir ibadah haji akan melakukan tahalul atau memotong rambut.
Sehingga rangkaian inilah yang akan dilakukan oleh jamaah haji asal Indonesia maupun negara-negara lain. Begitu, Budi.
Baik, Lukman, terima kasih atas informasinya. Mudah-mudahan pelaksanaan ibadah haji juga berjalan dengan lancar di sana.
Terima kasih sekali lagi Lukmanul Hakim, produser eksekutif CNN Indonesia dari Mekah, Arab Saudi.